Nah, itu sekarang kalau kita umroh atau kita naik haji itu rupanya dari pihak Saudi itu memberikan apa yang dinamakan tasbih.
Lebih leluasa untuk berkampanye.
6. Jago pisan kan Sultannya 6.